Biang. Biang hendak mengajak Biang pergi ke mana? Biang akan mengajak kamu ke suatu tempat yang pasti akan kamu suka. Terima kasih, Biang. Nanti kalau kita
Sudah masuk hutan, kita tinggalkan mereka. Iya, Biang. Kalau begitu, biar aku mengantar Tuan Putri pulang ke istana dulu. Dan bila Putri Gerhana belum kembali,
Aku akan pergi mencarinya.
Maaf Putri, izinkan aku untuk berjalan denganmu lebih dekat.
Agar kau tidak terlalu kedinginan.
Memang kamu sahabat yang baik, Oka. Oka, apa yang terjadi sama muka kamu? Kutukanku telah berakhir. Aku pulih kembali.
Terima kasih, Putri Larasati. Kecupanmu telah mengakhiri segala kutukanku. Kutukan? Kutukan apa, Oka? Nanti saja.
Ayo, kita tidak punya banyak waktu.
Atas nama kerajaan, aku mengucapkan terima kasih atas pertolonganmu.
Entah bagaimana nasib putriku.
Apa Aji tidak bisa mengenali dia?
Dia adalah Oke.
Benar, Baginda.
Hamba adalah Pangeran Oka.
hamba dikutuk oleh soekarno
Tapi.
hamba dikutuk oleh soekarno
Hamba dikutuk oleh seorang penyihir.
Yang datang ke negeri hamba untuk menguasai kerajaan.
Dari awal tiang sudah menduga.
Kalau kamu bukan orang biasa, Pangeran.

Atas jasamu telah menyelamatkan Putri Larasati.
Kini aku memberikan pilihan.
Untuk memilih salah satu kedua putriku.
Kelihatannya Pangeran Oka sudah letih sekali.
Baiknya Aji Raja mempersilahkan Pangeran Oka untuk istirahat.
Maaf, Baginda Raja.
Sebelumnya hamba minta maaf.
Tapi malam ini juga hamba harus secepatnya kembali ke negeri hamba.
Mengenai pilihan yang Baginda Raja berikan kepada hamba.
Hamba menjatuhkan pilihan hamba.
Kepada Putri Larasati.
Jika semua urusan hamba telah selesai.
Hamba akan datang lagi untuk menjemput Putri Larasati.
Apa?
Hati-hati di jalan.
Beruntung sekali Larasati, Biang.
Sebentar lagi, dia akan menikah dengan Pangeran Oka yang ganteng itu.
Kamu yang semestinya menikah dengan Pangeran Oke itu, Gea.
Biang ada akal. Apa itu, Biang? Kita celakain aja Larasati.
Gimana caranya? Aji Raja tidak mengizinkan Larasati keluar.
Sendirian, Biang. Biang akan coba bicara dengan Aji Raja.
Hei! Apa yang kalian lakukan pada saudaramu sama dengan kalian lakukan padaku juga. Ampun.
Pangeran, ampuni hamba. Hamba terpaksa melakukan semua ini karena Celulu telah menguasai istana.
Dan menyandra Raja Agung. Dan

Benar, Pangeran. Sejak Pangeran pergi, Celulu telah menghancurkan seluruh istana.
Pangeran. Termasuk I Bagus Dewakara sejak satu bulan ini. Benar, Pangeran.
Ketahuan memberi makan pada Raja Agung yang sedang kelaparan.
Baik, aku maafkan kalian. Dan aku minta sekarang kalian kembali ke istana.
Dan katakan pada Celulu, aku menunggunya di alun-alun. Baik, Pangeran. Baik, Pangeran.
Terima kasih, Pangeran. Terima kasih.
Tidak usah berterima kasih. Itu kewajibanku untuk membela semua rakyatku.
Tempat ini indah sekali. Yang bahagia di sini.
Tiang sungguh senang. Ah, Dayang, bagaimana kalau kita sekarang menari saja? Ayo, kita menari sama-sama.
Ada apa ini?
Ampun, Ibu Ratu.
Tuan Putri Larasati dibawa kabur Buto.
Berani lagi kau datang kemari, Oka.
Aku datang untuk mengusirmu pergi dari negeriku ini.
Bunuh Moka. Jangan kau pikir sulap murahanmu itu bisa mengalahkan aku.